Inilah Rukmini, perupa yang melukis terbuka atau live painting di kawasan wisata Kampung.
Kolecer, Desa Cisayong, Tasikmalaya, Jawa Barat pada Rabu 20 Januari lalu. Wanita ini belajar
Melukis pada ayahnya Maestro Avandi dan pelukis Barli Sasmita Winata. Rukmini aktif berpameran.
Di dalam maupun luar negeri, antara lain Malaysia, Singapura, hingga Jepang. Warga yang tengah asik.
Berwisata pun antusias menyaksikan aksi melukis dari seorang perempuan parubaya ini. Apalagi
Pelukis dengan aliran ekspresionis ini melukis tanpa menggunakan kuas dan langsung dari tangan.
Kehadiran pelukis yang namanya dikenal sebagai pelukis aliran ekspresionis ini.
Sengaja untuk menggairahkan para pelukis muda di daerah.
Selain itu, pengambilan lokasi di kawasan wisata juga merupakan upaya untuk mendongkrak.
Kembali wisata desa menyambut masa pemulihan dampak COVID-19 setelah vaksin dilakukan.
Menikmati dengan style itu. Walaupun saya juga sudah pernah belajar dengan naturalis, dengan.
Abstrak. Tapi toh akhirnya saya kembali lagi ke aliran ini karena saya merasa lebih.
Rukmini mengaku gaya lukisannya tidak jauh berbeda dengan orang tuanya yang melukis tanpa menggunakan.
Kuas dan langsung menggunakan jari-jari tangannya. Namun, yang membedakan lukisan dirinya dengan ayah.
Andanya Avandi adalah karakternya lebih feminim. Dan alhamdulillah saya banyak mendapatkan pelajaran.
Saya melukis masih kekurangan dalam bidang hal gradasi warna. Warga berharap kehadiran pelukis.
Nasional Putri Maestro Seni Lukis Avandi menjadi nutrisi bagi dunia pariwisata agar bangkit dan
Berkembang. Aksi melukis secara terbuka atau live painting dilakukan Rukmini sebagai upaya.
Menggairahkan dunia lukis bagi kaum muda dan pelukis daerah.
Gifatuzaman, Pangandaran, Jawa Barat.